Oh, Bu Nawang.
Ya, kerja sini mudah sih, Bu. Nanti saya coba terangin.
Pasti Ibu udah banyak ngerti lah semuanya.
Semua tentang keuangan. Kan katanya pengalaman kan?
Baru tadi saya ngomong, jangan bikin masalah.
Ini sekarang bikin kekacauan di dapur.
Belum selesai ya?
Kartu merah kan gue.
Tenang, usus goreng.
Ini Pak yang mau bertemu dengan Bapak.
Kamu kembali kerja.
Pak, Ibu, ada yang bisa saya bantu?
Saya berniat melamar menjadi kasir, Pak.
Sebelumnya pernah bekerja di mana?
Sebelumnya saya bekerja sebagai karyawan di kantor, Pak.
Yaudah kalau gitu sekarang Ibu ikut saya ke ruangan saya ya.
Oh, Bapak mau ikut interview juga?
Enggak, saya enggak interview.
Saya cuma mau mendampingi saja, Pak.
Yaudah kalau gitu Bapak kembali ke meja Bapak.
Silahkan pesen makanan, minuman, terserah Bapak.
Karena saya anggap Bapak sebagai customer.
Mari, Bu.
bapak mau ikut
Silakan, Nak. Bisa.
Melayani yang lain dulu, Mbak. Saya mau lihat-lihat dulu menu yang mana nih yang mahal tapi lezat, delicious.
Iya. Oh, silakan, Pak.
Jebakan Batman nih. Begitu duduk, menu langsung datang.
Tapi nggak apa-apa deh. Demi my beloved future wife, saya rela, saya ikhlas.
Nggak ikhlas nih tapi.
Aduh, jadi kebelet gara-gara lihat menu mahal.
Dan Rizky mau ke mana?
Mau keluar, Bi, ada urusan.
Sebentar, Bibi udah buatin puding kesukaan Den Rizky.
Mau dong, Bi.
Oh, Bu Nawang.
Ya, kerja sini mudah sih, Bu. Nanti saya coba terangin.
Udah banyak ngerti lah semuanya.
Semua tentang keuangan. Kan katanya pengalaman kan?
Bu, tunggu sebentar ya, Bu ya.
Ini apa-apaan sih? Yang aku umpet di sini.
Kayak anak kecil aja.

kayaknya kecil aja
Gue gak mau batu bata.
Ibu pasti kaget banget kalau tahu gue kerja di sini.
Dan lama-lama ibu pasti akan tahu kalau gue kerja karena gue harus nyari biaya kuliah sendiri.
Karena beasiswa gue dicabut.
Tadi yang saya tugasin udah dikerjain belum?
Udah selesai belum?
Yaudah kalau gitu, sekarang bersihin kaca di depan dan pastiin sampai bersih.
Sekilas dari belakang kok mirip Putri sama Pangeran.
Tapi nggak mungkin banget mereka di sini.
Udah, lebih baik aku fokus interview.
Itu emang dua karyawan saya suka bikin ulah di sini.
Tapi kadang lucu sih, tapi kadang juga suka bikin kesal.
Yaudah, mari ke ruangan saya.
Jangan-jangan ibu ke sini karena ibu tahu gue kerja di sini.
Jangan-jangan lo yang bocorin ya?
Kok jadi gue sih yang salah?
Ya emang siapa lagi yang bakal bocorin kalau bukan lo?
Ya emang yang tau lo kerja di sini gue doang.
Itu manusia kulkas juga tahu.
Lo kenapa gak nuduh dia?
Kenapa selalu aja nuduh gue?
Iya, tapi kan yang selalu aja ngusilin gue itu lo.
Aduh, gimana ya?
Dasar usus goreng.
Dasar batu bata.
Jangan sampai ibu tahu kalau saya kerja di sini, saya mohon banget, Pak.
Saya kan dosen.
Tolong rahasiain ini, Pak, ya.
Ada yang rahasia.
Iya, kita kerja di sini.
Pak Regar kan yang ajak ibu datang ke sini.
Apa karena ibu tahu kalau saya kerja di sini?
Aku harus jujur atau bohong ya?
Kalau jujur ke Putri nggak enak sama Bu Nawang.
Tapi kalau nggak jujur ke Putri.
Bu Nawang pasti makin sedih karena rahasia Putri terbongkar.
Jujur aja jelasin sama saya alasannya apa?
Your mother coming karena mau melamar kerja sebagai kasir.
Ada pengumumannya, Put, di depan dibutuhkan kasir.
Makanya kami masuk untuk menemui manajer.
Sekarang your mom lagi sama manajer.
Oke.
Pak Regar, tunggu.
pak reger tunggu
Aku.
Tadi kan Bapak bilang.
Ibu mau ngelamar kerja di kasir.
Berarti ibu udah gak kerja di kantor gitu maksudnya?
Saya nggak tahu pasti soal itu, Put.
Saya tidak punya hak untuk menjelaskannya.
Biar ibu kamu aja nanti yang menjelaskannya ya.
Ya udah kalau gitu Bapak seenggaknya tolong bantuin supaya ibu nggak ngelamar kerja di sini.
Kan saya nggak mau ketahuan kerja di sini.
Kalau kerja bareng kan nggak mungkin, Pak.
Saya mau bantuin kamu, Put.
Tapi kan saya nggak punya alasan yang tepat.
Gak mungkin dong saya ngajak ibu kamu keluar begitu aja tanpa alasan yang tepat.
Saya punya ide.
Saya udah di ujung nih, nggak tahan.